Presiden Amerika Serikat yang akan memindahkan kedutaan besar Amerika ke Tel Aviv dari Tel Aviv ke Yerusalem menuai kecaman dari sejumlah masyarakat Indonesia.
Ya, dan protes ini dituangkan dalam aksi bela Palestina di lapangan Monas Jumat pagi.
Ribuan orang memadati kawasan Silang Monas, Jakarta.
Mereka melakukan doa bersama dan menuntut agar pemerintah Amerika Serikat tidak memindahkan kedutaan besarnya ke Yerusalem.
Tidak sedikit di antaranya yang menggunakan atribut seperti syal dan membawa bendera Palestina.
Rencananya aksi yang digagas oleh Koalisi Indonesia Bela Baitul Maqdis ini akan berlangsung sampai pukul 1 siang nanti.
Sementara itu, kepolisian dan TNI menerjunkan 35.000 personil untuk melakukan pengamanan unjuk rasa dan di Monas.
Dan juga pengamanan Duta Besar Amerika Serikat Jalan Merdeka Selatan, Jakarta Pusat.
Mengamankan aksi.
115 tentang bela Palestina ini menyiapkan pasukan kurang lebih 35.000 orang.
Kita siapkan di mana kita di backup penuh dari jajaran Kodam Jaya.
Kemudian kita juga di backup penuh dari Mabes Polri, Brimob Nusantara.
Brimob Nusantara, kemudian seluruh kekuatan yang ada di Polda Metro.
Ya, seperti yang sudah kita sampaikan tadi.
Bahwa aksi yang dilakukan oleh umat Islam Indonesia ini adalah untuk merespon bagaimana keputusan Amerika Serikat.
Yang berencana memindahkan kedutaan besar Amerika Serikat ke Yerusalem pada hari Senin nanti 14 Mei mendatang. Ya.
Dan aksi ini digelar dengan tema Indonesia Bebaskan Al-Quds.
Langsung saja kita ke kawasan Monas, sudah ada Priscila Dauhan yang akan memantau langsung kondisi di Monas. Ya. Baik, dan sepertinya kita akan tersambung dengan Mahardika Utama terlebih dahulu. Baik. Dan kita akan lihat bagaimana jalannya protes yang dilakukan oleh massa di sana. Silakan, Dika. Membebaskan Al-Quds, membebaskan Al-Aqsa, dan membebaskan Selamat siang.
dan sepertinya kita akan tersambung dengan mbah hardika utama terlebih dahulu